Jenazah pelaku peledakan bom panci di Cicendo, Bandung sampai Selasa siang masih berada di ruang forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tim dokter forensik Rumah Sakit Polri masih menunggu permintaan resmi penyelidikan forensik dari penyidik.
Otopsi baru akan dilakukan setelah ada surat dari penyidik dan pengumpulan data antemortem dan postmortem.
Menurut Kepala Bidang Pelayanan Kedokteran Kepolisian Rumah Sakit Polri,
Sampai saat ini jenazah belum memiliki identitas resmi karena belum ada penyidik dari Mabes Polri yang menyerahkan berkas acara penyelidikan.
Satreskrim Polres Cianjur Senin malam menggelar barang sitaan rumah pelaku pengeboman di Bandung.
Barang yang disita termasuk buku.
Dua gulung kabel, baterai, serta sejumlah barang lain.
Rumah pelaku bernama Yayat Cahdiat alias Abu Salam itu berada di Kampung Ciharashas,
Desa Sirnagalih, Kecamatan Cilaku, Cianjur, Jawa Barat.
Yaya tewas pada Senin pagi akibat tertembak setelah meledakan bom panci.
Reserse Kriminal Polres Cianjur akan menyerahkan barang bukti hasil penggeledahan tersebut ke Polda Jawa Barat.
Status Polres Cianjur hanya melakukan backup terhadap yang dilakukan oleh Densus 88 sehubungan dengan penyelidikan yang mereka lakukan. Adapun barang bukti yang kita amankan, mungkin nanti setelah ini juga kita akan serah terimakan kepada Densus 88 untuk dilakukan pengembangan terhadap.
pada hari ini polda menerima buku petunjuk yang telah dihubungkan oleh desus delapan puluh enam